Dan kita beralih ke informasi lain, hingga kini polisi masih menyelidiki kasus pembunuhan dan juga kekerasan seksual.
Dengan korban buruh perempuan di kawasan Dadap, Kabupaten Tangerang.
Ya, polisi juga sudah menangkap 3 orang yang diduga kuat terkait dengan pembunuhan tersebut.
Ketiga orang tersebut kini masih diperiksa secara intensif di Kepolisian Daerah Metro Jaya.
Ketiganya berinisial RAL alias A, kemudian RAF dan juga IM.
Namun polisi belum menjelaskan peran dan hubungan mereka dengan korban.
Pada Minggu malam, petugas gabungan melakukan prarekonstruksi peristiwa pembunuhan itu.
Tiga orang yang diduga pelaku juga dihadirkan.
Ada dua lagi kita amankan jadi tiga.
Namun demikian kita tunggu dari penyidik karena memang kemarin sudah kita perintahkan 1 kali 2 jam.
Untuk segera diupdate untuk rilis ke rekan-rekan.
Karena kemarin baru membuat konstruksi hukumnya, siapa berbuat apanya ini.
Perannya apa kita lagi.
Didalami yang tadi.